Kita awali After 10 dari Presiden Joko Widodo yang membuka acara puncak konferensi tingkat tinggi.
Asosiasi Negara Pesisir Samudra Hindia atau AYORA.
Dan untuk pertama kali dalam 20 tahun sejak didirikan, konferensi Ayora dihadiri oleh kepala negara dan pemerintahan negara anggota.
Para presiden dan perdana menteri hadir untuk membahas dan menandatangani Deklarasi Ayora atau Deklarasi Jakarta.
Sebelum menandatangani deklarasi dilakukan, para kepala negara dan pemerintahan akan membahas 4 naskah dokumen.
Yang sebelumnya dibahas di tingkat pejabat senior dan menteri.
Selain itu, Ayora akan menghasilkan rencana aksi sebagai langkah konkret kerjasama negara anggota.
Ayora, para anggota juga akan mendeklarasikan dukungan melawan terorisme dan kekerasan ekstrim.
Serta komitmen menjalin kerjasama ekonomi yang berkelanjutan.
Dan acara penandatanganan Deklarasi Jakarta hari ini akan menjadi momen penting yang menandai era baru.
IORA. Ya, masih mengenai IORA, di mana KTT IORA atau Indian Ocean Rim Association segera digelar. Kali ini KTT IORA diselenggarakan.
dan acara penanda tanganan deklarasi jakarta hari ini akan menjadi momen penting yang menandai era baru ayora
masih mengenai ayora di mana ktt ayora atau indian ocean rim association segera digelar
kali ini ktt ayora diselenggarakan di jakarta lima hingga tujuh maret mendatang

Di gedung Jakarta Convention Center sudah ada.
Taza, apa saja kesepakatan di hari pertama dan kedua?
Apakah Anda sudah mendapatkan informasinya? Silakan Taza.
Informasi sebelumnya dari hari pertama dilaksanakannya konferensi tingkat tinggi IORA.
Di mana pada tanggal 5 telah diadakan pertemuan di tingkat eselon 1 ataupun pejabat senior dari anggota IORA.
Yang dipimpin secara langsung oleh Desra Percaya selaku Dirjen Hubungan Asia Pasifik dan juga Afrika.
Dari Kementerian Luar Negeri Indonesia. Indonesia ini pada saat ini adalah Ketua Umum IORA yang telah menjabat posisi ini sejak tahun 2015 yang lalu, dan tahun 2017 ini adalah akhir kepemimpinan Indonesia.
Sebelum nantinya akan dialihkan kepada Afrika Selatan.
Dan kemarin pada tanggal 6 Maret telah kemudian dibahas kembali hasil draft ataupun naskah yang dibahas pada tingkat pejabat senior.
Kemudian kemarin telah dibahas di tingkat menteri.
Di mana Menteri Luar Negeri Retno Marsudi kemudian sedikit memberi.
Memberikan hint ataupun kisi-kisi apa saja yang nantinya akan masuk dalam deklarasi Istora ataupun juga dipanggil deklarasi Jakarta.
Apa saja prioritas yang nantinya akan mereka tuangkan dalam deklarasi Jakarta ini.
Ini adalah momen yang sangat penting sekali Hanum dan juga Anissa.
Karena memang untuk pertama kalinya IORA ini mengadakan konferensi tingkat tinggi yang dihadiri oleh kepala pemerintahan dan juga kepala negara.
Selama ini Iora hanya dihadiri paling tinggi di tingkat menteri saja.
Dan mereka tidak pernah memiliki sebuah deklarasi hanya.
Piagam saja begitu ya, memang kurang mengikat.
Ini juga dikarenakan IORA sendiri kemudian mengadopsi sebuah bentuk organisasi open regionalism yang memang tidak memiliki sebuah ketentuan yang mengikat.
Diharapkan dengan adanya deklarasi ini kemudian akan lebih mengikat lagi kepada secara politik kepada kepala negara dan juga kepala pemerintahan yang hari ini akan menandatangani deklarasi Jakarta.
Ada sejumlah hal yang memang menjadi highlight ataupun yang disoroti oleh kepala negara ini untuk kemudian dituangkan dalam deklarasi Jakarta.
Pada hari ini yang akan ditandatangani pada siang hari ini.
Di antaranya adalah terkait dengan pemberdayaan wanita.
Ini kemudian telah dibahas pada saat Bali Komunike pada tahun 2016 yang lalu, pada saat itu adalah pertemuan di Yogyakarta.
Dan kemudian telah dibahas pada saat itu untuk melihat kembali betapa pentingnya pemberdayaan wanita.
Mengingat bahwa hingga saat ini memang wanita masih belum diberdayakan secara maksimal pun dalam.
Dalam pendidikan dan juga dalam skill bagi para wanita begitu.
Yang kemudian masih akan kembali dibahas dan rencananya pada hari ini akan dituangkan dalam deklarasi Jakarta.
Agar pemerintah mau kemudian memberikan pemberdayaan wanita yang lebih baik lagi.
Lalu yang kedua untuk mengadopsi blue economy ataupun sebuah bentuk ekonomi yang sebelumnya memang telah diadopsi sejak tahun 2014 di Perth.
Ini adalah sebuah konsep yang nantinya akan lebih dipergunakan lagi.
Karena blue economy ini nantinya akan mengintegrasi pengembangan ekonomi samudera.
Dengan prinsip-prinsip sosial inklusi sosial, kelestarian lingkungan yang inovatif dan juga model bisnis yang dinamis.
Di mana prioritas utama dari blue economy ini adalah untuk memastikan keberlanjutan bisnis yang nantinya juga akan menghasilkan penciptaan lapangan pekerjaan.
Ini yang menjadi fokus dari Blue Economy.
Memanfaatkan samudera, memanfaatkan poros maritim yang juga menjadi salah satu doktrin yang kemudian menjadi pusat.
Dari doktrin yang diberikan oleh Presiden Joko Widodo terkait dengan menjadikan kawasan perairan terutamanya Indonesia sebagai poros kemaritiman dunia.
Ini kemudian akan dibawa melalui blue economy ini.
Nanti juga akan diadopsi melalui deklarasi Jakarta yang hari ini akan ditandatangani.
Di mana nantinya pada saat ada blue economy ini diharapkan akan ada blue growth.
Yang kemudian akan membahas kelangkaan sumber daya alam dan juga pembuangan limbah.
Dan juga memastikan bahwa adanya kebersinambungan pembangunan.

Berharapkan ada peningkatan kesejahteraan manusia secara holistik.
Yang kemudian nantinya juga akan masuk dalam prinsip-prinsip yang akan nantinya dituangkan pada rencana aksi Iora ini pun juga untuk pertama kalinya.
Diberikan sebuah platform yang nantinya akan menjadi dasar bagi para anggota IORA ini untuk nantinya.
Apa saja yang akan mereka lakukan dalam 4 tahun ke depan. Ini adalah sebuah tempo.
Yang nantinya akan diberikan kepada anggota IORA untuk memenuhi apa saja yang ada dalam deklarasi Jakarta.
Dan juga apa saja tindakan nyata yang secara konkret akan mereka lakukan sebagai anggota IORA.
Untuk menguntungkan satu sama lainnya melalui dengan adanya rencana aksi Iora ini.
Di mana nantinya juga dalam deklarasi IORA ini juga akan dituangkan juga sejumlah poin-poin terkait dengan peningkatan perdagangan.
Dan juga ingin pertumbuhan yang berkelanjutan.
Dan juga terkait dengan peningkatan investasi.
Dan terkait juga keamanan dan juga keselamatan maritim yang juga kemudian menjadi fokus utama.
Pada perbincangan hari ini.
Baik Taza, terima kasih atas laporan Anda.
Mumtazah dari KTT Ayora langsung di JCC Senayan, Jakarta.
Wah, ini merupakan event atau ajang yang sangat luar biasa dan juga cukup besar.
Dan Indonesia mendapatkan kehormatan menjadi tuan rumah dan memegang keketuaan dari tahun 2015 ke tahun 2017.
Dan mudah-mudahan tadi Taza sudah mengatakan bahwa banyak sekali goals yang akan dicapai 4 tahun ke depan.
Ada deklarasi Jakarta yang akan menjadi
Platform bagi negara-negara anggota untuk melakukan pembangunan-pembangunan yang luar biasa.
Terkait ekonomi, lingkungan, bahkan pemberdayaan perempuan. Betul.
Dan memang sepertinya untuk agenda yang tahun yang sekarang ini, sektor pariwisata itu, pariwisata Indonesia terutama ini Kemenpar.
Menteri Arief Yahya juga mengatakan bahwa Indonesia ini ingin menciptakan sekitar 20 lagi lokasi yang seperti Bali.
Gitu, Anissa. Wah, destinasi pariwisata prioritas ya.
Baik seperti.
Danau Toba, Kepulauan Seribu.
Jadi akan ada Bali-Bali lainnya. Candi Borobudur dan lain-lain.
Juga menjadi orang banyak kan bule-bule nggak tahu Indonesia, taunya Bali gitu.
Akan menciptakan Bali-Bali lainnya lagi di Indonesia gitu ya.
Bahkan Raja Salman saja ke Bali begitu ya.
Siapa tahu nanti kepala negara yang ingin berlibur ke Indonesia bisa ke destinasi yang lain juga. Kita lihat nanti seperti apa.
Dan masih terkait KTT Asosiasi Negara Lingkar Samudra Hindia atau AYORA.
Telah membuahkan 4 dokumen penting yang disepakati oleh 21 negara anggota.
Dokumen tersebut akan disahkan oleh kepala negara Selasa ini.
Negara termasuk Indonesia telah menghasilkan dokumen untuk mendorong kawasan Samudra Hindia yang damai, stabil, dan sejahtera.
Dokumen pertama hasil KTT Ayora adalah dokumen strategis yang berisi visi dan norma kerjasama Ayora.
Untuk memperkuat arsitektur regional dalam menghadapi tantangan masa depan.
Dokumen kedua adalah IORA Action Plan yang memuat aksi implementasi dari Jakarta Concord.
Dan memperkuat implementasi komitmen area prioritas serta lintas sektoral.
Dokumen ketiga adalah dokumen yang sangat penting yang berisi kesepakatan bersama negara-negara anggota IORA.
Mengenai pentingnya memerangi terorisme dan kekerasan ekstremis.
Dokumen terakhir akan memperkuat kerjasama.
Dan kemitraan untuk memperluas dan diversifikasi perdagangan dan investasi dengan unit kecil.
Menengah sebagai fokusnya. Diharapkan keempat dokumen tersebut bisa menguntungkan dan memperkuat.
Indonesia di kawasan Samudra Hindia. Muhammad Rifqi, CNN Indonesia.